Pemerintah Ibu Kota berencana merevitalisasi 5 taman sepanjang 2019.
Tidak main-main, anggarannya mencapai 140 miliar rupiah.
Provinsi DKI Jakarta akan merevitalisasi 5 taman.
Yakni Taman Puring, Taman Langsat, Taman Mataram, Taman Tebet, dan Taman Tugutani.
Kepala Dinas Kehutanan DKI Jakarta, Suzi Marsita mengatakan DKI membutuhkan anggaran yang cukup besar.
Ini mengingat sejumlah taman seperti Taman Langsat dan Taman Tebet cukup luas.
Selain itu ada beberapa fasilitas yang harus didirikan.
Susi mencontohkan akan ada tempat pembuangan sampah di Taman Tebet.
Penataannya harus bekerja sama dengan Dinas Lingkungan Hidup demi mengatasi bau tidak sedap.
Susi menjelaskan kelima taman tersebut tidak pernah direvitalisasi hingga hampir 15 tahun.
Nantinya masyarakat juga akan diikutsertakan dalam perencanaan.
Kalau untuk kenapa, ya tadi saya katakan bahwa anggaran itu tergantung dari kebutuhan masyarakat.
Jadi kita dalam membuat desain kita akan juga bertanya kepada masyarakat apa yang mereka butuhkan di situ.
Kemudian kita kenapa itu dilakukan revitalisasi? Karena memang sudah layak untuk dilakukan.
Karena sudah hampir 10 sampai 15 tahun belum dilakukan revitalisasi pada lokasi-lokasi itu.
Sekarang dalam proses perencanaan.